Beredarnya postingan di sosial media.
Menyangkut insiden yang dialami oleh Menko Polhukam.
Maka Angkatan Darat telah mengambil keputusan.
Pertama kepada dua individu.
Yang juga merupakan istri dari anggota TNI Angkatan Darat.
Yang pertama berinisial IPDN.
Dan yang kedua adalah LZ.
Individu yang pertama merupakan istri dari.
Setelah kami telusuri, istri dari Komandan Kodim Kendari.
Kemudian individu kedua adalah istri dari.
Sersan 2 Z.
Kepada dua individu ini yang melakukan postingan.
Yang kami duga melanggar Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Tentang informasi dan transaksi elektronik.
Maka akan kami dorong prosesnya ke peradilan umum.
Karena memang status dua individu ini.
Memang masuk dalam ranah proses peradilan umum.
Kemudian kepada suami kedua individu ini.
Telah memenuhi pelanggaran terhadap Undang-Undang Nomor 25 Tahun 2004.
Yaitu hukum disiplin militer.
Sehingga konsekuensinya kepada Kolonel HS tadi.
Sudah saya tanda tangani surat perintah melepas dari jabatannya.
Dan akan ditambah dengan hukuman disiplin militer berupa penahanan selama 14 hari.
Penahanan ringan selama 14 hari.
Begitu juga dengan Sersan 2Z.
Akan dilakukan, bukan akan, telah dikeluarkan surat perintah.
Melepas dari jabatannya dan kemudian menjalani proses hukuman disiplin militer.
Proses serah terima atau pelepasan.
Pasan administrasi sudah saya tanda tangani.
Tetapi besok akan dilepas oleh Panglima Kodam di Makassar.
Karena masuk di Kodam Hasanuddin, yaitu Sulawesi Selatan dan Sulawesi Tenggara.
Ini penjelasan singkat dari saya.
Mungkin ada yang ditanyakan.
Tidak ada? Baik.
Kondisi Pak Wiranto nanti biar Dokter Tera.
Kawan dengan tim yang akan menjelaskan.
Saya nggak punya kewenangan.
Tapi yang jelas kita akan mendukung.
Moral dan doa kepada beliau.
Ya, karena setelah kami telusuri.
Memang sudah memenuhi pelanggaran terhadap Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tadi.
jadi sudah jelas
Sudah jelas. Dan ini kan.
Merupakan satu tindakan yang melanggar hukum. Bagian mana, Pak, dalam postingan itu yang dinilai melanggar undang-undang?
Ya, detailnya nanti biarkan proses hukum.
Tapi dari penelusuran awal itu sudah memenuhi.
Tim hukum saya sudah ada di belakang.
Direktur Hukum Angkatan Darat dengan Wakil Komandan Pusat Polisi Militer Angkatan Darat.
Penyidik yang sudah mempelajari.
Pak, untuk yang kedua itu kan tadi ada dua ya.
Penanganan ringannya 14 hari juga atau?

Karena sudah memenuhi pelanggaran hukum disiplin militer.
Atas perintah Kepala Staf Angkatan Darat yang sudah dikeluarkan sejak Agustus tahun lalu.
Pak, kalau di tempat kan banyak juga yang masih bilang hoax soal Pak Wiranto ini. Apakah sudah ada yang ditindak juga di luar yang
Kami akan berterima kasih kalau ada informasi yang dikirim kepada kami.
Dengan keterbatasan pengetahuan kami.
Tapi setiap ada informasi pasti kami tindak lanjuti.
Karena memang tidak boleh.
Khususnya yang menyangkut nama Angkatan Darat.
Pak, postingannya di media apa, Pak?
Itu sudah beredar banyak.
Saya rasa sosial media.
Z.

Dari Kodim.

Khususnya di detasemen kavaleri berkuda di Bandung. Itu aja. Pak, ini kan menjelang pelantikan Presiden, kira-kira Angkatan Darat ada peningkatan pengamanan nggak, termasuk ada kejadian Pak Wiranto kemarin?
Seperti yang saya sampaikan 2 hari lalu di Markas Besar Angkatan Darat.
Kami sudah menginstruksikan kepada seluruh Panglima Kotama.
Dan seluruh kepala badan pelaksana pusat, intinya semuanya.
Semua elemen untuk menyiapkan diri di daerah masing-masing.
Karena event itu ada di Jakarta, tetapi kan kita harus mengantisipasi di seluruh wilayah.
Nah, dengan adanya insiden ini pun juga akan menambah kewaspadaan kami.
Sekalipun konsep operasi pengamanan nanti akan diatur oleh Panglima TNI sesuai kewenangan.

Atau ada yang geser tanah?
Mas.